Masih berhubungan soal Rona Ramadan yang pastinya menginspirasi Anda di bulan Ramadan ini.
Ada informasi soal autisme yang merupakan salah satu bentuk kelainan perkembangan sistem syaraf.
Namun di Indonesia, autisme ini kerap menjadi salah kaprah dan juga salah penanganan, Iqbal.
Ya, ini salah satunya adalah mahalnya biaya pendidikan dan juga terapi bagi anak dengan autisme.
Yang membuat Deka Kurniawan dan juga beberapa rekannya berinisiatif.
Untuk mendirikan sebuah tempat terapi autis khusus bagi keluarga yang kurang mampu.
Dengan biaya yang murah dan juga bahkan ini gratis.
Bagaimanapun mereka sebenarnya anak normal. Jadi makanya istilah yang kita gunakan juga tidak sebagai penderita.
Tapi penyandang autis atau yang lebih bahasa umum anak-anak berkebutuhan khusus.
Tapi buat kita di Rumah Mutis ini, kita sebut mereka adalah anak-anak berkemampuan khusus.
Adalah Deka Kurniawan, salah satu orang yang peduli dengan pendidikan dan anak dengan autisme.
Ayah empat orang anak ini merasa prihatin saat mendengar keluhan dua orang rekan istrinya.
Tentang mahalnya terapi dan pendidikan bagi anak-anak dengan autisme.
Dibantu istrinya Laili dan dua orang rekannya, Deka mendirikan Rumah Autis pada 2000.
Sejak awal berdiri, Rumah Autis memang lebih mengutamakan anak dengan autisme dari keluarga tidak mampu.
Kini, Rumah Autis telah membuka 9 cabang dan masih mengutamakan anak-anak dari keluarga tak mampu.
Untuk memberikan rasa aman dan menyenangkan di rumah autis, Deka dan timnya mengatur kurikulum berdasarkan pengalaman dan pengamatan.
Memang anak-anak ini kalau setiap hari sebelum kelas memang selalu dikumpulkan.
Iya, selalu kumpul sebelum masuk ke kelas masing-masing.
Mereka orientasi dulu, terus gabung dulu, ada kebersamaan jadinya di antara sesama peran sosial.
Kan di situ kan jadi justru belajarnya kan begitu jadinya mereka melihat modeling dengan sesama.
Deka dan timnya juga melibatkan para orang tua.
Riki Aldian salah satunya.
Riki sudah menitipkan putranya Muhammad Ihsan di rumah autis sejak 2000.
Dilihat dari perkembangan Ihsan itu nggak cukup ya, nggak cukup hanya sekedar terapi.
Jadi perlu ada sosialisasi di sekolah gitu.
Jadi fokusnya terapi tetap terlaksana, kemudian dia juga butuh untuk sosialisasi dengan temannya.
Bermain dengan teman sebayanya.
Untuk semua yang dilakukan Deka dan timnya, apresiasi datang dari berbagai kalangan.
Deka beberapa kali mendapat penghargaan dan sering diminta berbagi ilmu dan pengalamannya selama mendidik dan mengelola rumah autis dan sekolah inklusi.
Meski banyak yang sudah ia lakukan, Deka tak pernah merasa dirinya pahlawan.
Apa yang ia lakukan semata-mata untuk kebaikan bersama.
Kalau dibilang menjadi pahlawan, kita terus terang malah sesungguhnya malu ya.
Kenapa? Karena sampai hari ini kehidupan mereka ya itu masih
Belum seperti yang diharapkan.
Misalnya yang paling sederhana, sebagian besar anak-anak spesial yang kami tangani di yayasan ini.
Itu belum memiliki kemampuan kemandirian yang final.
Yaitu dalam artian mereka bisa tidak memiliki ketergantungan yang tinggi.
Bahkan sampai pada tingkat mereka bisa memenuhi kebutuhan hidupnya sendiri.
Kita baru bisa disebut berhasil.
Kalau seandainya semua pihak, baik masyarakat terutama juga pemerintah,
Itu akhirnya menjadi aware ya.
Secara sepenuh hati terhadap dunia anak spesial ini.